Halo Om, Assalamualaikum.
Ini aku lagi di jalan, Om. Kenapa ya?
Begini, Mod.
Neng Raya teh sekarang teh sakit.
Dirawat di rumah sakit Medika.
Hah? Ya Allah.
Raya sampai harus dirawat di rumah sakit.
Ini gara-gara aku.
Yaudah, bentar, Ma.
Yaudah, coba tanyain, tanya, tanya, tanya.
Mama aku tuh pengen ngajak.
Kamu sama aku latihan modeling.
Diajarin sama mama lo.
Boleh ngomong sendiri.
Ya udah mah, Reva mau nih.
Yes, mau kan?
Yaudah kalau gitu.
Mama tunggu ya, ntar sore di rumah.
Bye mama cantik.
Besok mama aku nunggu kamu jam 4 sore di rumah.
Emang besok mau nyari.
Mau aku jemput nggak?
Gak usah deh, aku bisa sendiri.
Yaudah, kalau gitu kamu jaga kesehatan ya.
Soalnya mulai besok kan kita udah mau ikut penyisihan kontes itu.
Yaudah, kamu duluan yang pergi.
Aku mau masuk.
Cepetan sana.
Kamu rasain tuh bawa motor itu.
Kenapa ngeliatnya kayak gitu?
Ini mah kita bisa.
Cara mencegah si Teteh Rengganis Manis itu ketemu sama si Neng.
Lamun ketemu ya.
Si teteh manis teh.
Pasti tambah sakit.
Ngabatin si Nengna.
Saya punya ide.
Kamu kan punya nomornya si Kemot.
Gimana caranya supaya mamanya si Kemot tidak datang ke sini?
Menjenguk Neng Raya.
Tumben kamu sering.
Akal kamu lagi lempeng ya.
Telepon tuh eh.
Banyak yang sakit.
Ini Teh Surti.
Ini teh baju si Non.
Kalau Non pake.
Pasti cantik kayak bidadari.
Dan kalau Surti laki-laki pun.
Surti mau nikah sama si Non.
Bi, udah ngomong nikah-nikah aja.
Ini tuh baju buat nanti Reva pakai ke acara.
Se-DKI Jakarta, Bi.
Karena Reva sama Boy itu berhasil daftar loh, Bi.
Masih bisa daftar?
Alhamdulillah banget ya, Bi.
Surti cuma bisa berdoa.
Kalau si Neng sama si Den Boy teh menang.
Nanti ini kalau misalnya udahan.
Bajunya masih mau dipakai?
Ya kalau misalnya bibi nanti nikah lagi.
Itu juga kalau dikasih.
Sadar umur, Bi.
Nikah lagi.
Ada yang salah gitu?
Kan nanti Surti teh cantik.
Kalau pakai baju ini, Non.
Aduh, kayak bidadari.
Gini, Mot. Neng Raya teh.
Di rumah sakit Medika.
Dirawat.
Di rumah sakit. Ini.
Aku. Maafin aku.
Rai. Aku berdosa.
Mot, Mot, kenapa kamu pingsan? Mot.

Kamu teh ya mau ngejenguk Neng Raya ke sini. Pan bahaya mun mama kamu datang ke sini teh. Mana?
Mod, kalau mama kamu ketemu sama Neng Raya.
Sudah pasti ya, Neng Raya teh jadi sok.
Tambah sakitnya tambah parah.
Aduh, gimana nih Om ya?
Mod, kalau mama kamu ketemu Neng Raya.
Otomatis kan ya, si Abah teh mengenalkan ibu barunya sama Neng Raya.
Ah, begini Kemot.
Coba kamu tolong cegah mama kamu untuk jenguk si Neng Raya ke rumah sakit.
Tah, Mod, kan kamu tahu.
Jangan banyak pikiran.
Kalau mama kamu datang ke sini kan tambah pikiran lagi.
Nanti tambah parah Neng Raya tuh, Kemot.
Iya sih Om, tapi insya Allah nanti mau dicoba deh ya.
Terus keadaan Raya sekarang gimana, Om?
Alhamdulillah kalau sekarang teh sudah rada mendingan.
Karena kan sudah diinfus.
Cuma kalau makan masih suka muntah-muntah gitu, kemot.
Om, jujur Mondi sekarang makin merasa bersalah nih sama Raya.
Mondi gak nyangka kalau akhirnya bakal kayak gini.
Iya, Kemot, Om Dudung juga ngerti.
Tapi sekarang ini ya yang terpenting.
Kamu cegah dulu mama kamu teh supaya tidak menjenguk rumah sakit.
Ya sudah, kalau begitu mah terima kasih banyak nih ya.
Bisa kemari. Telepon.
Kan, bro.
Bukan urusan lo.
Oh, ini jadi bakalan urusan gue karena apa?
Ini rumah milik gue.
Walaupun papi lo yang beliin, rumah ini atas nama gue.
Jadi otomatis lo keluar masuk dari rumah ini.
Harus atas izin gue karena gak bisa seenak jidat lo.
Karena ini bukan rumah lo.
Kalau lu gak dengerin apa pun omongan gue.
Lu bakalan jadi anak durhaka.
Lu bakalan kena batunya, mau?
Kasih tahu susah banget sih.
Baju si Non teh meni cakep pisan.
Kalau Surti cobain.
Pasti Surti teh jadi Cinderella.
Gue dari tadi di luar tuh teriakin Surti.